Dewan Pengawas KPK menjatuhi hukuman sanksi berat kepada Wakil Ketua KPK Lili Pintauli Siregar.
Karena terbukti melanggar kode etik Peraturan Dewas KPK RI nomor 2 tahun 2020.
Tentang penegakan kode etik dan pedoman perilaku KPK.
Anggota Dewas KPK Albertina Ho menyatakan terperiksa Lili Pintauli Siregar.
Melakukan penyalahgunaan pengaruh sebagai Wakil Ketua KPK untuk kepentingan pribadi.
Dan melakukan komunikasi dengan Wali Kota Tanjung Balai M. Syahrial.
Dua perilaku Lili Pintauli Siregar tersebut terbukti melanggar prinsip integritas.
Sebagai seorang unsur komisioner KPK.
Sementara hal-hal yang meringankan terperiksa, yaitu terperiksa mengakui perbuatannya.
Dan terperiksa belum pernah dihukum oleh Dewas KPK.
Sementara untuk hal-hal yang memberatkan, terperiksa tidak menyesali perbuatannya.
Dan terperiksa tidak memberikan contoh perilaku yang baik sebagai unsur pimpinan KPK.
Ketua Dewas KPK Tumpak Hatorangan Panggabean mengingatkan agar kasus ini
Menjadi pengingat bagi seluruh unsur KPK untuk menjunjung tinggi prinsip integritas pegawai KPK.
Dan untuk mengetahui informasi terkini, kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Arief Kurniawan.
Selamat siang Arief. Arief, apa saja pertimbangan putusan sidang etik Wakil Ketua KPK Lili Pintauli Siregar hari ini?
Ya, selamat siang Fani. Tadi baru saja sudah selesai dilakukan pembacaan sidang putusan pelanggaran kode etik.
Terhadap Wakil Ketua KPK Lili Pintauli Siregar yang dibacakan langsung oleh Ketua Dewas KPK.
Tumpak Hatorangan Panggabean. Dan memang dalam amar putusannya Lili Pintauli Siregar
Dinyatakan terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah melakukan pelanggaran kode etik.
Dengan melakukan dua pelanggaran, yaitu yang pertama adalah menyalahgunakan jabatannya.
Sebagai wakil ketua KPK untuk memberikan pengaruh dalam pengurusan jabatan iparnya.
Ruri Prihatini Lubis yang saat itu menjabat sebagai PLT Direktur PDAM Tirta.
Kualo Tanjung Balai. Dan yang kedua adalah pelanggaran kode etik karena melakukan komunikasi.
Dengan tersangka Wali Kota Tanjung Balai M. Sahrial, karena diketahui bahwa pada bulan November 2019.
Itu kasus jual beli jabatan Tanjung Balai itu sudah naik ke penyelidikan dan dalam proses penanganan oleh KPK.
Dan tadi dalam pembacaan amar putusannya, Albertina Ho mengatakan bahwa ada beberapa
Hal yang menjadi perhatian dari majelis hakim, yaitu yang pertama adalah mengenai dampak buruk.
Dari perilaku Lili Pintauli Siregar. Albertina Ho memaparkan bahwa karena perilaku pelanggar kode etik ini.
Ini menurunkan tingkat kepercayaan publik kepada lembaga KPK karena begitu masifnya pemberitaan.
Dan juga informasi di sosial media sehingga ini bisa menurunkan kredibilitas KPK sebagai lembaga.
Penegak hukum. Dan bahkan Lili Pintauli Siregar pada saat mulai menjalin komunikasi dengan M. Syahrizal ini.
Itu ia tidak menceritakan kepada unsur pimpinan KPK lainnya. Lili Pintauli Siregar baru mengakui ketika ia ditanya langsung.
Oleh Ketua KPK Firly Bahuri, karena beritanya sudah ramai di sosial media, barulah kemudian Lili Pintauli Siregar.
Mengakui bahwa ia memang melakukan atau menjalin komunikasi dengan M. Syahrial.
Juga perlu dicatat bahwa perkenalan pertama antara M. Syahrial dan juga Lili Pintauli Siregar terjadi pada awal bulan tahun 2020.
Itu sekitar bulan Februari Maret di pesawat pada saat perjalanan dari Tanjung Balai menuju Medan, Bandara Kuala Namu.
Di situ pada saat di perkenalan keduanya itu M. Syahrial sudah mengetahui bahwa Lili Pintauli Siregar adalah wakil ketua KPK.
Lili Pintauli Siregar mengetahui bahwa M. Syahrial adalah wali kota Tanjung Balai.
Dan dalam kesempatan itu juga kemudian Lili Pintauli Siregar dinilai menyalahgunakan jabatannya karena meminta bantuan M. Syahrial.
Untuk mengurus masalah pencairan uang jasa adik iparnya Ruri Prihatini Lubis yang saat itu menjabat sebagai PLT Direktur PDAM Kuala Tirto Tanjung Balai.
Di mana uang jasanya tidak cair atau tidak dibayarkan, yaitu sebesar 53 juta rupiah. Dan akhirnya atas
Lili Pintauli Siregar, kemudian M. Sahrial membantu proses pengurusan pencairan tersebut.
Dan kemudian uang jasanya sebesar 53 juta itu bisa dibayarkan secara bertahap dicicil 3 kali kepada saudara iparnya Ruri Prihatini Lubis.
Dan Albertina Ho dalam pembacaan putusannya mengatakan tindakan Lili Pintauli Siregar ini terbukti menyalahgunakan wewenangnya.
Karena seharusnya masalah pencairan uang jasa tersebut adalah masalah perdata dan tidak perlu ditembuskan atau ditangani.
Oleh lembaga penegak hukum KPK karena memang itu bukanlah tupoksi Lili Pintauli Siregar sebagai seorang komisioner KPK.
Dan kemudian kesalahan keduanya itu adalah di mana pada saat M. Syahrial itu sudah ditingkatkan statusnya menjadi tersangka.
Itu ada komunikasi melalui hubungan telepon di mana M. Syahrial karena pada saat itu ia merasa.
Ia sudah berjasa membantu Lili Pintauli Siregar untuk mengurus masalah uang jasa iparnya.
Meminta agar dibantu dan juga Lili Pintauli Siregar mengatakan dalam hubungan telepon bahwa ia mengaku bahwa berkasnya sudah diterima di mejanya.
Dan inilah kemudian dua hal ini yang kemudian memberikan dampak buruk terhadap citra dari KPK sehingga kemudian ramai pemberitaan di sosial media.
Dan atas dua hal inilah tersebut kemudian majelis hakim menjatuhkan sanksi berat kepada Lili Pintauli Siregar.
Dan tadi juga dalam konferensi persnya Tumpak Hatorangan Panggabean.
Nah, bahkan selama proses pemeriksaan terhadap saksi-saksi dan juga bukti-bukti itu tidak ditemukan adanya gratifikasi ataupun benefit-benefit dari komunikasi yang dilakukan antara M. Sahrial dan juga Lili Pintauli Siregar.
Karena Dewas KPK hanya menyoroti masalah pelanggaran.
Kode etik atau prinsip integritas tidak sampai ke dalam ranah pidana.
Dan juga tadi Tumpak mengatakan bahwa keputusan apakah ini akan dibawa pidana atau tidak itu bukan lagi menjadi wewenang Dewan Pengawas KPK.
Karena Dewan Pengawas KPK hanya mengurusi masalah etik internal dari para komisioner.
Dan Tumpak mengingatkan bahwa semoga dari kasus ini itu bisa menjadi perhatian oleh unsur-unsur pimpinan KPK agar tidak mengulangi kembali perilaku yang bisa melanggar.
Berpotensi pelanggar kode etik dan juga prinsip integritas dari unsur-unsur pimpinan KPK.
Ya, lalu Arief, apa kemudian yang menjadi poin-poin penting dari putusan yang dibacakan hari ini?
Ya, poin pentingnya yang terutama adalah bahwa Dewas KPK itu melaksanakan fungsi penegakan etik.
Dan fungsi penegakan etik ini sudah dibuktikan dengan memberikan sanksi berat kepada Lili Pintauli.

Hatorangan Panggabean mengatakan bahwa seharusnya apa yang dilakukan oleh Lili ini tidak diulangi kembali.
Karena jika diulangi kembali ini sanksinya bisa lebih berat lagi, yaitu dengan pemecatan dari jabatannya.
Dan karena memang Lili Pintauli Siregar ini sebelumnya tidak pernah dihukum oleh Dewas KPK.
Dan juga ia mengakui perbuatan ini menjadi hal-hal yang meringankan.
Lili Pintauli Siregar selama 12 bulan.
Dan memang dari vonis yang sudah diberikan ini
Jika melihat dari harapan-harapan dari para aktivis anti korupsi.
Ini sepertinya tidak sesuai.
Karena dari informasi yang sudah diberitakan.
Itu memang kebanyakan anti korupsi mengharapkan sanksi berat ini bisa berupa.
Meminta mundur Lili Pintauli Siregar dari jabatan sebagai Wakil Ketua KPK.
Tapi ternyata Dewas.
Dan putusan ini juga tidak bisa digugat karena Dewas KPK hanya mengurusi masalah etik saja.
Baik, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Arief Kurniawan.
Atas laporan langsung Anda dari Gedung KPK Jakarta.